Pandemi COVID-19 membuat kompetisi bola basket di semua level di Indonesia harus terhenti.
Hingga akhirnya pada masa PSBB transisi selama sebulan terakhir.
Tempat latihan dan gor basket di Jakarta sudah mulai dapat digunakan.
Momen inilah yang kemudian digunakan oleh Asosiasi Wasit Basket DKI Jakarta atau AWABA.
Yang bekerja sama dengan podcast Pemain Cadangan.
Mengkampanyekan agar latihan yang digelar komunitas basket menggunakan jasa wasit berlisensi.
Sebab pandemi telah memukul kondisi perekonomian sebagian besar wasit.
Sebulan tuh bisa kira-kira 3 event ya.
Tiga event tuh satu event sekitar saya bisa dapat 10 game lah.
Semenjak pandemi udah nggak ada job lagi.
Ini job saya yang pertama.
Komunitas basket yang berada di Jakarta merespon positif kampanye yang dimulai sejak awal November ini.
Biaya jasa satu wasit Rp200.000 atau Rp375.000 untuk dua wasit per pertandingan.
Juga dirasa tidak memberatkan.
Bagus ya sebenarnya, selain buat juga support teman-teman wasit ya.
Terus kita yang komunitas yang main, yang biasanya kita nggak pakai wasit.
Akhirnya kadang ya fall-fall ribut sendiri gitu kan.
Sekarang kalau pakai wasit ya lebih rapih kan mainnya.
Lebih enak buat kita ya, lebih enjoy lah.
Beranggotakan 105 wasit basket berlisensi.
Awaba juga bekerja sama dengan wasit basket.
Yang berada di Bogor dan Tangerang.
Kampanye ini disambut antusias oleh para wasit.
Meski hasilnya belum sesuai dengan yang diharapkan.
Setidaknya uang jasa memimpin latihan dari komunitas basket yang ada.
Dapat membantu perekonomian para wasit di tengah pandemi.
Dari pengurus Asosiasi Wasit DKI Jakarta itu bikin 3 kategori.
Nah, level 1 ini adalah orang-orang yang benar-benar butuh bantuan kita.
Butuh bantuan karena apa? Memang.
Jadi kalau ada panggilan dari teman-teman komunitas,
Nah, orang-orang di level 1 ini, di daftar level 1 ini yang akan kita kirim ke sana.
Di tengah kondisi yang serba tak pasti akibat pandemi,
Usaha Awaba membantu anggotanya ini tentu patut didukung dan diapresiasi.